Sekitar 20 emak-emak ini Rabu pagi jogging di Arena Sport Center Kota Blitar, Jawa Timur.
Mereka berjalan dan berlari kecil, memutari arena sepanjang sekitar 600 meter.
Uniknya bukan mengenakan baju olahraga, mereka mengenakan kain kebaya.
Ya, dengan pakaian kebanggaan masyarakat Jawa ini, emak-emak berusia 35 hingga 65 tahun ini tak canggung.
Bagi mereka menjaga kebugaran bisa dilakukan dengan pakaian apa pun. Yang penting adalah niat dan kemauan.
Sri Kandi, pensiunan guru yang memotori jogging berkebaya, mengatakan.
Kegiatan memperingati Hari Ibu ini sekaligus mewujudkan kecintaan terhadap warisan budaya berupa kebaya.
Rektor dan seluruh Wakil Rektor Universitas Muhammadiyah Purwokerto, Jawa Tengah.
Memberikan kejutan dengan memasak.
Nasi goreng khusus untuk dosen wanita.
Kejutan ini sebagai bentuk penghormatan kaum bapak kepada ibu-ibu.
Nasi goreng dengan berbagai hiasan sayuran disajikan oleh rektor dan seluruh wakil rektor UMP yang semuanya pria.
Saat memasak nasi goreng, kaum bapak ini terlihat lincah.
Mulai dari menyiapkan bumbu, menggoreng bumbu, hingga menuangkan satu persatu bahan untuk nasi goreng.
Dosen yang sudah menunggu mendapat jatah untuk menikmati kelezatan nasi goreng spesial Hari Ibu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, sementara itu siswa-siswi sekolah di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Mengajari ibu-ibu di pelosok desa untuk berkarya menghasilkan uang.
Dengan membuat hiasan dari daun pohon pinus dan pai susu.
Di Surabaya, siswa salah satu sekolah dasar membacakan puisi kepada ibu mereka.
Di depan kelas dalam rangkaian peringatan Hari Ibu.
Ini adalah keseruan ibu-ibu warga Desa Puspo, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Dalam memperingati Hari Ibu yang jatuh pada 22 Desember hari ini.
Mereka mendapat pembelajaran dari anak-anak SMKN Puspo.
Cara membuat hiasan dari limbah pohon pinus dan membuat pai susu.
Pasalnya, di sekitar lereng Gunung Bromo ini.
Banyak dijumpai pohon pinus.
Selain itu juga banyak warga yang menjadi peternak sapi perah.
Tak hanya itu, mereka juga diajari cara berjualan hasil karyanya di media sosial.
Menurut salah seorang pelajar,
Mereka sengaja mengajarkan para ibu-ibu untuk berkarya.
Agar hasil penjualan bisa menjadi tambahan pendapatan.
Di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Seorang pemilik lahan seluas 3.000 meter di Desa Karyasari,
Kecamatan Lewiliang.
Mengajari ibu-ibu bercocok tanam padi dan beraneka macam sayuran.
Sang pemilik lahan juga memberikan gratis berbagai tanaman.
Yang ditanam para ibu-ibu tersebut.
Dengan memberikan pemahaman cara bercocok tanam yang benar.
Pemilik lahan berharap agar hasil panen di ladang pribadinya tersebut.
Bisa membantu warga sekitar.
aisyah takuasa menahan air mokok
aisyah takuasa menahan air mokok
Aisyah tak kuasa menahan air mata.
Saat membacakan puisi untuk sang ibunda tercinta di depan ruang kelas.
Tak hanya Aisyah,
Dua temannya juga membacakan puisi tentang rasa terima kasih pada sang ibu.
Setelah pembacaan puisi,
Ketiga siswa tersebut itu pun memberikan buku literasi.
Kumpulan-kumpulan puisi karya dari siswa pada orang tua mereka masing-masing.
Pembacaan puisi tersebut merupakan rangkaian peringatan Hari Ibu.
Yang diselenggarakan salah satu sekolah di kawasan Surabaya Timur.
Selain untuk memperingati Hari Ibu,
Diharapkan kegiatan baca puisi ini sekaligus meningkatkan minat siswa dalam tulis-menulis.